Kegiatan menyusui ini sempat menjadi kegiatan yang ditakuti Stella.
Saat 10 bulan silam melahirkan anak pertamanya.
Ibu muda ini sempat khawatir tidak dapat menjadi ibu yang baik.
Karena terpaksa memberikan susu formula di awal kelahiran sang buah hati.
Kesedihan, dan rasa lelah.
Yang dirasakan setelah melahirkan memberikan dampak pada kurangnya produksi ASI.
Suami pun menjadi sasaran emosi Stella. Sebenarnya baru.
Itu pasca melahirkan ya, karena sejak melahirkan tuh udah nggak sesuai planning aja gitu. Tiba-tiba harus
Banget lahirnya normal, ternyata harus sesar. Terus pengen ASI eksklusif. Ini sampai 4 hari itu dia ASInya masih belum keluar. Jadi kan panik sendiri, dianya udah nangis-nangis. Itu makin bikin pikiran jadi
Gimana ya, stres juga, semua udah ditumpahin deh ke suami jadi. Kepala mana kepala? Mau tahu dong kepala Givi mana? Kepala mana? Gejala ini menurut salah satu psikolog mirip dengan salah satu bentuk sindrom baby blues.
Proses kelahiran yang di luar perencanaan awal.
Menjadi pemicu Stella menderita baby blues ini.
Kondisi baby blues ini bisa hanya sekedar menangis setelah melahirkan.
Namun yang cukup berat, misalnya menjadi enggan melahirkan kembali.
Setiap orang kan juga berbeda-beda ya.
Kemudian bagaimana dia menghayati kehamilan, lalu kelahirannya.
Menghayati penerimaannya terhadap si bayi juga berbeda.
Dan ini bisa saja menjadi salah satu faktor penyebab terjadinya baby blues.
Kondisi fisik dan psikologis ibu.
Kondisi emosi si ibu juga bisa berpengaruh terhadap terjadi paparan baby blues tadi.
Suami dan keluarga memang memegang peranan penting untuk Stella dapat bangkit dan melawan sindrom baby blues.
Ya memang peran suami sih penting ya pas awal-awal melahirkan.
Cuma ya jangan dibawa panik juga sebenarnya.
Jadi kita berusaha menenangkan istri juga.
Kasih semangat juga, kasih support ya.
Puji Tuhan sampai sekarang ya bagus.
Mempersiapkan kelahiran memang tidak hanya membutuhkan kesiapan fisik.
Namun juga membutuhkan persiapan psikologi.
Agar bisa melewati fase pasca melahirkan tanpa masalah.